Presiden Joko Widodo menanggapi pernyataan Menteri Koordinator Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Yang mengusulkan perwira aktif TNI Polri dapat bertugas di kementerian dan juga lembaga.
Menurutnya kebutuhan itu belum mendesak.
Ya, saya melihat masih kebutuhannya saya lihat belum mendesak.
Berarti akan tetap ini ya Pak ya, posisinya tidak akan dalam waktu dekat gitu.
Ya kebutuhannya, sudah saja kebutuhannya kan saya lihat belum mendesak.